Hari pertama seleksi pemain timnas sepak bola Indonesia U22 berlangsung di lapangan sepak bola Sekolah Pelita Harapan Karawaci pada Selasa siang.
Seleksi pemain dipersiapkan untuk ajang SEA Games 2017 Agustus mendatang di Kuala Lumpur.
Seleksi dipimpin langsung oleh pelatih asal Spanyol, Luis Milla.
Lima pemain yang mengikuti seleksi ini adalah pemain-pemain hasil pantauan langsung pelatih Luis Milla di ajang Piala Presiden.
Serta hasil dari rekomendasi PSSI.
Menurut rencana, seleksi pemain timnas U22 akan dibagi dalam tiga gelombang.
Selain terdapat muka-muka baru, seleksi kali ini juga diikuti oleh nama-nama yang sudah sempat memperkuat timnas senior di Piala AFF yang baru lalu.
Seperti Evan Dimas dan Hansamu Yama.
Y en situaciones de dificultad, cómo son capaces de, en situaciones de
berguna bermain dan bisa melihat mereka di dekat melihat mereka beraksi melihat bagaimana mereka bergerak

Selain melihat skill dari para pemain,
Luis Milla juga ingin melihat kemampuan adaptasi para pemain untuk menerapkan skema dan taktik yang diinginkan tim pelatih.
Terus ya niat mau apa?
Yang ketiga apa namanya? Secara keseluruhan dia bagus, pelatih bagus, saya yakin. Es un buen entrenador. Saya
Sebelum tampil di SEA Games 2017.
PSSI juga berencana melakukan serangkaian pertandingan uji coba melawan Singapura dan Myanmar.
Dan di bulan Mei mendatang,
Timnas U22 juga dijadwalkan.
Akan berlatih di Spanyol.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.